Alah, alah.
Mereka tuh mau ngadu siapa?
Masa kamu tidak bisa membodohi orang-orang yang tidak pernah sekolah?
Memang ada beberapa warga yang percaya.
Kalau mereka itu memang namanya tidak terdaftar, Pak.
Kamu mau duit kan?
Saya permisi ya.
Begini Pak, kita berdua ke sini atas perwakilan keluarga Ibu Saudah.
Ibu Sauda yang mana ya?
Ibu Sauda mantan.
ibu saudah yang mana
Yang dia dianiaya oleh majikannya, Pak.
Dan saya mendapatkan laporan Ibu Sauda itu harusnya sudah mendapatkan kompensasi dari kejadian yang dia derita.
Oh, alah.
Ibu Sauda itu toh.
Dia itu sebenarnya mendapatkan dana kompensasi.
Tapi mengenai dananya ya saya tidak tahu.
Karena ketika kasus itu terjadi,
Saya belum jadi lurah.
Jadi dananya itu ya bisa ditanyakan ke lurah yang lama.
Begitu, Pak ya?
Maaf kalau boleh saya tahu alamat Pak Lurah yang lama itu di mana, Pak?
Harus deket sini.
Dia sudah lama tuh meninggal.
Terus dana BLT-nya bagaimana, Pak?
Kenapa Ibu Saudah belum menerima haknya?
Setahu saya, Pak ya.
Dana BLT itu kan udah cair.
Mengenai dana BLT itu ya.
Pembagiannya sudah saya serahkan ke anak buah saya.
Bapak nggak usah bertele-tele.
Dana BLT itu udah ada.
Tapi pasti ada yang menyelewengkan.
Harusnya sebagai lurah tuh Bapak tanggap dong.
Jadi kalian berdua nuduh saya makan dana BLT?
Sekarang juga kalian berdua pergi.
Permisi, Pak.
Kaka, kaka, kaka.
Gue yakin banget.
Pak Lurah itu pasti nyelewengin dana BLT.
Lo ngomongnya jangan keras-keras.
Siapa yang nuduh?
Emang kenyataannya kayak gitu.
Ini Indonesia, Raka.
Yang namanya korupsi itu udah jadi tradisi.
Ya emang itu yang salah.
Di sini yang namanya korupsi emang udah jadi tradisi,
Tapi kita harus berantas itu semua.
Tapi kan sekarang masalahnya.
Kita nggak punya bukti yang kuat.
Kalau Pak Lurah itu korupsi.
Uang kompensasi nggak jelas.
Dana BLT suram.
Dapat apa coba keluarganya Maman?
Gue jadi kasian ya sama orang-orang miskin seperti keluarga Maman.
Lu duluan aja deh.
Gue mau keliling-keliling dulu ngeliat warga sekitar.
Yaudah, gue duluan ya.
Mas berniat mau beli jam bekas nggak?
Nih, tuh jamnya keren kok bisa kalkulator.
Pokoknya macem-macem deh kegunaannya.
Waduh. Tuh. Berapa nih harganya?
Lepas 50.000 mau nggak nih?
Hah? 50.000?
Waktu saya beli aja harganya 1 juta.
Masuk akal dikit dong harganya, Mas.
itu keluar nama mas harganya udah jatuh sekarang
Ya saya tahu, tapi.
Nggak jadi dah.
Males gue jadi.
Deh 300 gimana?
Makan. Waalaikumsalam.
Saya ada sedikit uang untuk ibu dan keluarga.
Untuk apa lagi?
Untuk modal usaha.
Ya usaha apa kek?
Mulai sekarang lo harus janji sama gue.
Harus bantuin ibu lu buat bikin usaha ya.
Aku udah janji sama Mas Raka.
Kok sama Mas Raka?
Ibu terima kasih sama kamu.
Bukan maksud kami.
Merepotkan kalian berdua.
Sebelumnya, Raka juga sudah pernah membantu.
Kalau ngasih sumbangan ke mereka?
Emangnya uang yang dari bokap dikasih banyak?
eh lo ditanya bukannya jawab
Itu pakai duit gue sendiri kok.
Duit yang gue bawa buat beli oleh-oleh.
Jadi lu nggak usah khawatir.
Asal lo tau kak ya.
Jam kesayangan yang dari bokap nih.
Harus gue jual terus duitnya gue sumbangin ke mereka.
harus tulus harus ikhlas ya
Jangan diungkit-ungkit kayak begitu dong.
Nanti pahala lu jadi dosa, lu mau apa?
Lagian bokap pasti angkat jempol buat lo.
Itu niatnya bagus.
Pastinya lah emang gua niat.
Eh, tapi ntar buka puasanya di restoran ya.
Yeh, baru dipuji dikit aja udah ngelunjak minta makan di restoran.
Lu dengerin gua ngomong dulu, belum selesai.
dan liatnya malu
Nanti dulu, kan belum buka puasa.
Makannya nanti ya, sabar, tunggu azan dulu ya.
Lapar nih.
Kami sekeluarga ngucapin banyak terima kasih atas bantuan yang telah kalian berikan sama kami.
Sampai-sampai kita ditraktir makan di restoran.
Aduh ibu, ibu jangan terlalu memuji kita terlalu berlebihan.
Nanti kebaikan kita ini menjadi ria lagi, Bu.
Bu, mudah-mudahan nanti usaha yang akan Ibu lakukan sukses ya, Bu.
Tuh, inget Man, lu harus berhenti nyopet.
Lo harus rajin belajar, terus bantuin ibu lo ya.
Siap, Juragan.
Bu, kapan makannya? Rido udah lapar nih, Bu.
Sabar ya sayang, kita tunggu sampai azan.
Kita nemenin Kak Raka sama Mas Dimas buka puasa ya. Aduh.
Sebelum buka puasa.
Kita harus berdoa dulu.
Ya. Ayo sekarang kita berdoa sama-sama ya.
Sugeng dalu, Pak Kades. Nyun sewu, dalem terlambat.
Alah, ke mana aja sih? Kok lama banget? Hah?
Injih, injih Pak Lurah, nyuwun sewu.
Begini loh Pak Lurah, saya ini masih takut karena ada beberapa nama warga yang saya coret.
Mereka itu selalu protes.
Jadi saya takut kalau mereka itu mengadu keluar.
Alah, alah, alah.
Mereka tuh mau ngadu siapa?
Masa kamu tidak bisa membodohi orang-orang yang tidak pernah sekolah?
Inggih. Inggih, Pak Lurah.
Memang ada beberapa warga yang percaya kalau mereka itu memang namanya tidak terdaftar, Pak.
Kamu mau duit kan?
Aduh, berat nih.
Dimas, lu bantuin kek. Ah.
Iya, tapi kan lo juga naik, lo bantuin dong, jangan enaknya sendiri gitu.
Biarin perut gua nih lapar.
Misi, Pak. Tambah angin ya, Pak.
Makanya kalau jalan tuh dicek dong.
Gini nih jadinya.
Orang kempesnya aja baru tadi, mana gua tahu.
Ini lurah yang labrak kita di kantornya dia kan?
Apa gue bilang dia pasti ada macem-macemnya.
Ngedekam deh di penjara sekarang, mampus.
Tapi emang bener.
Kalau orang salah itu pasti ketahuan.
Karena Allah itu adil, Dim.
Bapak.
Bapak emang canggih.
Ini nggak bocor kan ya?
Oh iya, makasih, Pak.
Makasih ya, Pak ya.
Kali dicek lagi ya.
saya nggak mau nih kalau ada yang kerusakan kayak gini nih
Kurang ajar sama kakak ya.
Lu tuh makan jangan kebanyakan.
Jadi kempes bannya.
Buruan yuk makan yuk.
Ngerjain gua aja mulu ya.
Kalau banyak ngomong turun nih.